Kita segera bergabung ke Istana Negara Jakarta untuk mengikuti pencairan bantuan tunai se-Indonesia 2000.
Yang akan rencana disampaikan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Istana Negara pada peluncuran bantuan tunai se-Indonesia tahun 2022.
Yang meliputi PKH, kartu sembako, dan bantuan sosial tunai.
Bapak Presiden Republik Indonesia yang kami hormati.
Selanjutnya pada kesempatan yang baik ini, kami menyampaikan terima kasih atas perhatian.
Dan berkenan Bapak Presiden untuk meluncurkan secara langsung bantuan tunai sebagai perhatian.
Dan komitmennya untuk masyarakat lapis bawah dan masyarakat yang terkena dampak pandemi COVID-19.
Dan tentu ini hanya sebagai bagian dari bantuan-bantuan lainnya yang disiapkan oleh pemerintah.
Dalam memberikan perlindungan sosial dan pemulihan ekonomi nasional.
Terkait dengan acara pada hari ini, mohon izin kami laporkan sebagai berikut.
Satu, penyerahan bantuan tunai ini meliputi program Keluarga Harapan, kartu sembako dan bansos tunai.
Selain dilaksanakan di Istana Negara oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Pada saat yang sama juga dilaksanakan penyerahan bantuan tunai yang sama di 34 provinsi oleh para gubernur.
Dua, pada tahun 2021, sesuai dengan alokasi anggaran yang ada di Kemen.
Target dan alokasi masing-masing program seluruhnya adalah sebagai berikut.
PKH target menerima 10 juta keluarga dengan anggaran 28,7 triliun.
Kartu sembako target pertama 18,8 juta keluarga dengan anggaran 45.

Bansos tunai target penerima 10 juta keluarga dengan anggaran 12 triliun.
Mencakup 34 provinsi di seluruh Indonesia.
Sementara itu dalam peluncuran bantuan tunai ini akan
Salurkan PKH bagi.
Juta keluarga yang disalurkan setiap 3 bulan sekali.
Pada bulan Januari akan disalurkan sebesar 7,17 triliun.
Kartu sembako pada bulan Januari akan disalurkan kepada 18,8 juta keluarga dengan jumlah anggaran 3,76 triliun.
Bansos tunai bagi 10 juta keluarga.
Di bulan Januari akan disalurkan anggaran sebesar 3 triliun.
Sehingga keseluruhan anggaran yang disalurkan bulan Januari sebesar Rp13,93 triliun.
Tiga, peluncuran bantuan tersebut untuk PKH dan kartu sembako dilaksanakan oleh
Bank-bank milik negara, BRI, BNI, Mandiri, dan BTN.
Yang akan langsung diserahkan oleh Bapak Presiden.
Bagi penerima yang sakit lanjut usia dan penyandang disabilitas berat.
Bank-bank tersebut akan mengantarkan langsung ke tempat tinggal masing-masing.
Begitu juga untuk bansos tunai penyerahan bantuannya.
Akan dilaksanakan oleh PT Pos Indonesia.
Juga akan mengantarkan ke tempat tinggal masing-masing bagi keluarganya.
Empat, selanjutnya guna pemanfaatan yang bijak dan tepat.
Untuk bantuan tersebut kami memberi arahan penggunaan bantuan.
Yang akan kami sampaikan baik melalui publikasi leaflet, sosialisasi maupun edukasi.
Yang disampaikan oleh petugas bank maupun PT Pos.
Seperti PKH yang disalurkan setiap 3 bulan sekali.
Januari, April, Juli, Oktober.
Manfaat apa saja yang bisa digunakan agar bijak dan tepat.
Seperti peningkatan kesehatan keluarga, peningkatan pendidikan anak, dan mengurangi beban keluarga.
Kebutuhan dasar modal usaha dan sebagian untuk ditabung.
B. Keluarga sembako yang diserahkan dalam bentuk bantuan pangan tunai.
Nilai bantuan Rp200.000 per bulan per keluarga.
Dibelanjakan di e-warung setempat atau tempat-tempat penjualan makanan.
Untuk bahan pokok, karbohidrat, protein hewani, protein nabati, dan sumber vitamin serta mineral.
Tiga, bantuan tunai senilai Rp300.000 per bulan per KK yang diberikan kepada mereka di luar penerima PKH.
Dan kartu sembako untuk dimanfaatkan pembelian kebutuhan pokok bahan makanan.
Seperti beras jagung, lauk pauk, sayur mayur, buah-buahan, dan keperluan lain yang bermanfaat dalam menghadapi COVID-19.
Kemudian kami sampaikan juga larangan semua bantuan untuk dibelikan rokok dan minuman keras.
Untuk hal tersebut kami mohon dukungan dari semua stakeholders dan media untuk terus mensosialisasikan di lapangan, terutama keluarga penerima bansos.
Demikian hal-hal yang dapat kami laporkan kepada Bapak Presiden.
Sekali lagi kami ucapkan terima kasih dan ucapan terima kasih juga kami sampaikan kepada Bapak Menko PMK dan Bapak Menteri BUMN.
Yang terus mengkoordinasikan kami mendukung mulai dari perencanaan program sampai pelaksanaan di lapangan.
Terkait bantuan ini kepada Bapak Ibu Gubernur, Bapak Ibu Bupati Wali Kota seluruh Indonesia yang terus mengawasi pelaksanaan program di lapangan.
Dan tentu juga Direksi Bank Bank Himbara dan PT Pos, serta para pendamping lapangan, media, serta masyarakat semua.
Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih.
Selanjutnya pada kesempatan yang baik ini, kami mohon perkenan Bapak Presiden untuk memberikan arahan kepada kita semua pada peluncuran bantuan tunai Indonesia ini dalam rangka pemulihan ekonomi nasional.
Demikian hal yang dapat kami laporkan dan mohon maaf apabila ada kekurangan dan
Bersama sambutan Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Yang saya hormati para gubernur.
Dari seluruh tanah air yang hadir secara virtual.
Yang saya hormati para Direktur Utama Bank-Bank Milik Negara, Himbara, Direktur Utama PT Pos Indonesia,
Yang saya hormati Ketua.
Yang saya hormati keluarga penerima manfaat dari program PKH, program bantuan sembako.
Dan program bantuan sosial tunai.
Bapak Ibu hadirin yang saya hormati.
Tahun 2021 ini, penyaluran bantuan sosial akan terus kita lanjutkan.
Dan di dalam APBN 2021 telah kita siapkan anggaran, ini anggarannya.
Sebesar Rp110 triliun untuk seluruh penerima dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Dalam rangka membantu masyarakat mengatasi dampak pandemi COVID-19.
Artinya bantuan ini kita mulai hari ini disalurkan.
Kepada 34 provinsi.
Hari ini di awal 2021, saya meluncurkan langsung bantuan tunai se-Indonesia.
Pada masyarakat penerima, sekali lagi untuk program Keluarga Harapan, program sembako, dan bantuan sosial tunai.
Bantuan tunai ini di tahun 2021 akan diberikan kepada masyarakat dalam beberapa tahapan.
Jadi yang PKH ini dalam 4 tahap melalui Bank Himbara, bank-bank milik negara.
Kemudian yang program sembako akan disalurkan dari Januari nanti sampai bulan Desember 2021.
Nilainya tadi sudah disampaikan oleh Bu Menteri Sosial, Rp200.000 per KK per bulan.
Kemudian bantuan sosial tunai BST diberikan selama 4 bulan, Januari, Februari, Maret, April.
Dan nilainya Rp300.000 per bulan per KK. Ini sudah jelas semuanya.
Kita harapkan bantuan ini dapat meringankan keluarga-keluarga yang terdampak pandemi COVID.
Kemudian kita harapkan juga bisa menjadi pemicu untuk menggerakkan ekonomi nasional kita.
Mengungkit ekonomi nasional kita, memperkuat daya beli masyarakat.
Sehingga kita harapkan pertumbuhan ekonomi nasional menjadi
Meningkat dan lebih baik.
Kemudian untuk penerima, saya pesan, tadi sudah disampaikan oleh Bu Mensos juga.
Manfaatkan bantuan ini secara tepat.
Kalau yang untuk beli sembako ya beli sembako.
Jangan ada yang digunakan untuk beli rokok.
Hati-hati ini yang bapak-bapak terutama.
Jangan dipakai untuk beli rokok, belikan sembako.
Sehingga bisa mengurangi beban keluarga di saat masa pandemi ini.
Jadi diutamakan untuk memenuhi kebutuhan pokok dan pangan untuk keluarga.
Tadi sudah disampaikan juga oleh Bu Mensos.
Saya ulang supaya kita jelas semuanya.
Dan ini juga saya ulang-ulang terus.
Agar bantuan yang diterima ini nilainya utuh.
Tidak ada potongan-potongan.
Supaya diingatkan ini kepada penerima dan tetangga-tetangga yang tidak datang hari ini.
Diberitahu tidak ada potongan-potongan.
Karena ini dikirimkan langsung kepada penerima.
Baik nanti lewat bank bank milik pemerintah maupun lewat kantor pos.
Oleh sebab itu, saya perintahkan kepada para menteri, kepada para gubernur,
Agar mengawal proses penyaluran ini.
Agar cepat, bisa tepat sasaran, dan tadi diawasi tidak ada potongan-potongan apa pun.
Sehingga dampak ekonominya segera bisa muncul dan meningkatkan pertumbuhan ekonomi kita.
Dan tentu saja rakyat tidak menunggu terlalu lama.
Kemarin baru tahun baru langsung sekarang sudah kita luncurkan bantuan ini.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Saya luncurkan bantuan tunai se-Indonesia.
Tahun 2021.
Terima kasih.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah Subhanahu wa.
Marilah kita berdoa bersama. Doa akan
Dipimpin oleh Bapak Syah.
Syahabudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Hamdan na'imin, hamdan syakirin.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik.
Ya Allah, ya Tuhan kami. Kami.
Ya, tadilah pernyataan dari Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Dan langsung diluncurkan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dalam peluncuran bantuan tunai se-Indonesia tahun 2019.
Yang akan dilakukan dalam tahap pertama selama 4 bulan ke depan.
Dari Januari hingga April mendatang dan Presiden RI.
Joko Widodo menyebutkan ada sebesar 110 triliun rupiah yang dikucurkan.
Dalam APBN.
2021 untuk bantuan tunai ini yang akan diberikan dalam tiga program.
Ada program Keluarga Harapan atau PKH, kemudian ada program Sembako.
Dan berikutnya program bantuan tunai.
Dan kemudian yang disampaikan oleh Presiden adalah
Bantuan tunai diberikan selama 4 bulan pertama sebesar Rp300.000 per bulan dan per KK.
Tadi tegas oleh Joko Widodo selaku presiden mengatakan.
Tidak ada lagi.

Dan langsung tepat sasaran bagi PKH atau Program Keluarga Harapan.
Dan program bantuan tunai akan disalurkan melalui bank-bank milik negara.
Dan juga Pos Indonesia.
Dan nantinya bantuan akan mulai hari ini didistribusikan.
Dalam bentuk bantuan tunai dan juga program sembako.
Tadi Joko Widodo juga menegaskan untuk bantuan ini sebaiknya.
Dilakukan atau dibelanjakan dengan kebutuhan yang bermanfaat.
Tidak perlu membelikan barang-barang yang tidak penting atau bukan kebutuhan pokok.